Itu hanya cewek yang senangnya ngerjain aku doang.
Ngasih harapan ke aku.
Aku benci kamu, Ra.
Jangan diem aja lo.
Jangan pura-pura kagak dengar.
Katanya kalau gue udah mirip kayak Brad Pitt.
Si Laura udah mau sama gua.
Mana tapi buktinya?
Ya dia kan ngomongnya emang begitu.
Duit gua udah habis banyak nih.
Rambut gua udah di model.
kaya yang dia bilang
Tanduk setan lah.
Tapi mana buktinya?
Salah lu kendiri.
Kenapa emak lu lahirnya sama dukun beranak?
Kalau sekiranya di rumah sakit bersalin.
Muke lu bisa dipermak.
Eh, sembarangan lu.
Kenapa jadi bawa-bawa mak gua?
Kalau gitu gua kagak jadi bayar lu berdua.
Bah, bah, bah, bah, bah, gak usah begitu dong.
Lu ngajakin gue berantem?
Eh, nggak bisa begitu.
Kalau sekiranya lo ngebatalin kontrak.
Harus ada kompensasinya.
Bayar tuh uang kompensasi.
Enak aja bayar-bayar orang gagal semua.
Banyak jalan menuju Roma.
Tergantung lu naik angkotnya bener apa enggak.
Ah, begitu juga kalau lu naksir sama Laura.
Ada caranya tuh.
Cara satu kan kita gagal.
Sekarang gua punya cara dua.
Yang bener aja itu kan mahal.
Katanya lu anak raja tanah.
Baru cuman segitu aja.
Kayak jamrut.
Mana sih si bos? Barbie.
Siapa sih?
Boleh Om masuk?
Ah, Om Adrian mau apa?
Om mau bicarain masalah kamu sama Tristan.
Aku sama Tristan.
Kayaknya oke-oke aja tuh, gak ada apa-apa.
Buat kamu baik-baik aja.
Tapi Om tetap tidak setuju.
Sekarang Tristan udah jadi.
Boyfriend aku.
Kamu tahu nggak?
Om itu sudah setujui Tristan itu sama Opi.
Sekarang tuh Tristan udah jadi boyfriend aku.
Pengertian banget sama aku.
Ini buktinya dia kasih ini ke aku.
Tristan tuh punya selera yang bagus banget.
Dia bisa manjain aku, tahu nggak?
Karangga kenapa sih?
Dari tadi Opi perhatiin.
Kayaknya Karangga ngelamun aja.
Jujur aja gak apa-apa kok.
Enggak kok, nggak ada apa-apa.
Pasti lagi mikirin Laura ya?
Karangga sama Laura jadi putus.
Udah lah, Pi, nggak usah dibahas.
Kakak juga mau ngelupain Laura kok.
Jangan pernah ingetin kakak.
Sama dia lagi.
Yes, nyak sama babe.
Lagi kagak ada.
Gue harus gerak cepet nih.
Mana ya perhiasannya disimpan?
Astagfirullahaladzim si Enya.
Bilangnya kalau dimintain duit kagak pernah ada.
Ini perhiasannya segabrek-gabrek.
Aku akan datang.
Kagak disangke-sangke ya.
Si Udin meninggalnya gara-gara narkoba.
Padahal sih si Udin tuh temen waktu kecilnya si Japri.
Iya bang, dulu pan waktu pada masih kecil.
Sampai pada ngiler bareng, pada ngeces.
Bukan pada ngiler, tapi palingnya juga pada menyanan.
Kalau dia udah sering minta duit, kita mesti curiga tuh.
Kalau dia udah sering langak longok kamar kita.
Terus dia nyolong bande kita.
Babe takutnya ya.
Tuh duit dibeliin narkoba.
Udah begitu habis deh akhlaknya.
Bener juga ya, Bang.
Tapi untung aja.
Anak kita atu-atunya tuh si Japri.
Dikasih duit syukur.
Kagak dikasih juga kagak apa-apa.
Kagak dikasih dia minta mamanya.
Babe udah aus nih, bikinin minum.
Dulu.
Sabar ya, darling, dadar guling.
Dadar guling, dadar gulung.
Kenapa jadi berantakan begini ya semuanya?

kalah juga noh

Lo juga noh. Ini juga berantakan.
Ah! Ya.

ini yang tiba

gak ada isinya
Apalagi ini punya bini sendiri.
Mana berani.
Gak bener sih, Yang.
Abang yang bukan-bukan.
Nah, di rumah ini nih orang cuma ada tiga nih.
Jangan sampai nih perjuangan gua sia-sia nih, Bang.
Ibarat pertempuran, senjata udah di tangan.
Tinggal lu serahin ke calon bini.
Kalau perlu akad nikahnya hari ini juga.
Emang entu yang gua impi-impiin.
Kok makhluk pelan nyebelin kayak kamu masih bisa hidup di dunia ini sih?
Engkau boleh menghinaku, sayang.
Engkau boleh mencaciku.
Tapi aku gak akan pernah nyerah.
Aku nggak akan pernah nyerah untuk mendapatkan cintamu.
Ngapain sih kamu ke sini?
Aku nggak akan pernah kapok, sayang.
Aku datang ke sini untuk mempersembahkan.
Min di kacamata kamu tambahin tuh.
Aku punya cincin yang berliannya jauh lebih besar daripada itu.
Dari Tristan lagi.
Lu mesti menenangkan diri.
Tenang aja, Bos.
Terusin.
Ajar kamu.
Papa tuh apa-apaan sih?
Kamu yang apa-apaan?
Ngapain kamu beli cincin berlian buat si Laura?
Loh, emang kenapa?
Itu kan duit Tristan.
Kamu itu tidak pantas beliin dia.
Yang pantas itu Opi yang kau beli.
Tristan tuh udah beberapa kali bilang sama papa.
Kalau Tristan tuh nggak mungkin sama Opi.
Dia sukanya sama Rangga, Pa.
Bukan sama Tristan.
Papa nggak peduli.
Tristan itu udah bener-bener bahagia sama Laura.
Dia tuh sayangnya tulus ke Tristan, Pa.
Jadi Tristan nggak mungkin sama Opi.
Sekarang mau bantah lagi?
Tristan nggak maksud untuk membantah Papa kok.
Tapi Tristan cuma mau ngasih tahu aja sama papa.
Tristan udah besar.
Tristan udah bisa ngatur hidup Tristan sendiri.
Dan satu lagi.
Anak kurang ajar tuh.
Om mau kamu kembali lagi sama Laura.
Emangnya kenapa, Om?
Om gak mau anak Om itu jadi pelampiasannya Laura.
Asal kamu tahu.
Laura itu cinta mati sama kamu.
Dan sampai kapan pun dia itu mencintai kamu.
Kamu itu cinta pertamanya.
Tapi kenapa dia mutusin saya, Om?
Pasti ada sebabnya.
Kamu tahu adik kamu Opi?
Dia bilang jujur sama Om.
Dia itu punya perasaan yang lebih sama kamu, Rama.
Maksud Om?
Kamu itu nggak pernah sadar.
Karena Opi itu punya perasaan yang lebih.
Cinta sayangnya lebih dari sekedar seorang kakak.
Karena dia sangat mencintai kamu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.